Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Pendapatan per bulan yang masih UMR atau di kisaran upah minimum regional.
Kerap kali jadi alasan belum memulai menabung atau investasi.
Namun sebetulnya berapapun penghasilan yang kita miliki,
Kita seharusnya tetap bisa menyisihkan uang untuk berinvestasi.
Membentuk kedisiplinan sejak dini dengan pengelolaan keuangan yang tepat.
Bisa jadi jalan keluar dari berbagai persoalan ekonomi yang kita hadapi.
Kami bahas pagi ini bagaimana mengelola investasi dengan gaji UMR.
Sebelumnya kita lihat terlebih dahulu ya upah minimum regional atau UMR tahun 2020.
Yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia di berbagai kota besar yang ada di Indonesia.
Provinsi yang ada di Indonesia.
Kita lihat DKI Jakarta saat ini upah UMR-nya 4 juta, kisaran 4.400.000.
Kemudian Banten 2.400.000-an, Jawa Barat 1.800.000 ribuan.
DI Yogyakarta 1.765.000.
Disusul Jawa Tengah 1.700.
Jawa Timur 1.868.777.
Dan kenapa tadi saya katakan bahwa sebetulnya kita masih harus bisa berinvestasi.
Meskipun masih memiliki gaji UMR ataupun bahkan di bawah UMR.
Karena memang upah minimum regional ini disusun berdasarkan beberapa variabel.
Yang sudah didiskusikan oleh kelompok tripartit.
Siapa saja itu pemerintah, kemudian pengusaha, dan tentunya serikat pekerja.
Nah, di sinilah tripartit ini yang kemudian.
Berdiskusi dan akhirnya keluarlah upah minimum regional di sebuah daerah di Indonesia.
Begitu, apa saja variabel-variabel yang menyusun upah minimum regional ini?
Yang pertama pastinya standar kehidupan layak ya.
Standar kehidupan layak, kemudian juga laju inflasi.
Kemudian juga kebutuhan pokok yang dibutuhkan oleh pekerja.
Untuk memenuhi sandang, pangan dan juga papan.
Begitu akhirnya ditemukanlah.
Yang namanya KHL atau kebutuhan hidup layak.
Nah, kebutuhan hidup layak inilah yang kemudian digunakan untuk membentuk upah minimum regional.
Dan tentunya dengan upah minimum regional ini.
Karena sudah termasuk dengan pokok-pokok yang dibutuhkan untuk sandang pangan papan.
Tentunya kita harus bisa menentukan tujuan untuk menabung atau berinvestasi.
Untuk memenuhi berbagai kebutuhan tersebut.
Begitu. Kita lihat selanjutnya.
Apa sih ragam investasi yang bisa dipilih dengan gaji UMR?
Tentunya yang low risk.
Begitu ya untuk investor pemula.
Kita lihat di sini yang sudah juga dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Jenis investasi yang bisa Anda pilih dengan gaji UMR adalah yang pertama reksadana pasar uang.
Ini dinilai paling aman di antara jenis reksadana yang lain.
Reksadana kita ketahui selain uang ada saham.
Ada obligasi juga begitu dan juga ada campuran.
Nah, kalau reksadana pasar uang ini adalah uang yang Anda titipkan pada manajer investasi.
Akan diinvestasikan kepada surat berharga Bank Indonesia.
Kemudian juga deposito, kemudian juga obligasi di bawah 1 tahun.
Dan kita lihat di sini kelemahannya apa?
Kemudian juga Anda bisa memilih tabungan emas.
Nah, tabungan emas ini salah satu yang direkomendasikan juga bisa Anda lakukan di platform e-commerce.
Bahkan juga di Pegadaian begitu.
Tabungan emas tentunya kita menabung emas batangan ya, bukan emas perhiasan.
Nah, ini memang keunggulannya adalah paling aman jangka panjang.
Kenapa memang harga emas cenderung lebih stabil begitu ya?
Kemudian bisa dibeli juga di e-commerce dan bisa diambil kapan saja.
Tapi kelemahannya tidak akan mendapatkan profit yang maksimal jika dilakukan dalam waktu jangka pendek.
Kemudian juga ada tabungan saham.
Nah, ini tabungan saham.
Sekarang juga BI terus menggenjot ya masyarakat yang ingin melakukan menanamkan modalnya di pasar modal ataupun pasar saham begitu.
Dengan cara nabung saham.
Banyak yang mulai berpikir mungkin jika ingin menabung saham itu perlu dana yang besar, perlu modal yang besar.
Tabungan saham ini bisa dilakukan dengan modal hanya Rp100.000 saja per bulan.
Dan saat ini Anda tidak perlu lagi bertransaksi secara konvensional, juga bisa dilakukan secara online.
Banyak sekali platform-platform yang bisa Anda gunakan untuk memulai menabung saham.
Let's say Anda membeli saham dengan kapitalisasi besar begitu, tiap bulannya 100 ribu.
Per tahunnya Anda juga sudah bisa mendapatkan nilai saham yang lebih besar, profitabilitas yang lebih tinggi.
Kemudian kita lihat bagaimana kelemahan dari nabung saham ini.
Tentunya harga saham yang berubah-ubah.
Karena memang melihat fundamental yang mempengaruhi harga saham tersebut.
Kemudian juga apa ya namanya, berbagai hal, berbagai kejadian yang bisa mengaruhi harga saham.
Dan juga capital loss, bisa jadi harga saham yang kita beli nanti pada saat kita ingin jual harganya lebih rendah pada saat kita membeli saham tersebut.
Nah, selanjutnya bagaimana sih kita bisa mengukur menggunakan rumus untuk mengelola investasi dengan gaji UMR?
Nah, ini adalah rumus yang kami dapatkan dari Elizabeth Warren.
Nah, jadi ini rumus yang lumrah ya untuk di Anda terapkan.
Misalnya gaji Anda per bulan itu 4 juta rupiah.
Nah, artinya Anda sudah mulai sisihkan 2 juta rupiah ini untuk kebutuhan pokok, sandang pangan, kemudian 800 ribunya untuk investasi, dan gaya hidup sekitar 1.200.000.
Ini mau beli gadget, mau beli berbagai kebutuhan, pakaian ya, untuk nongkrong-nongkrong, beli kopi-kopi cantik gitu, nongkrong-nongkrong bersama teman juga disediakan budgetnya.
Nah, ini jika Anda lakukan di awal bulan dengan disiplin begitu, niscaya pengelolaan keuangan.

Kita lihat kemudian bagaimana kita bisa mengukur return on investment atau profitabilitas dari investasi yang kita sudah lakukan ya.
Ada yang namanya ROI atau Return on Investment.
Jadi ini adalah perhitungan dengan mengurangi biaya investasi dari total pendapatan lalu dibagi dengan total biaya investasi yang dikeluarkan.
Kita misalkan begini, pada saat Anda pada akhir masa Anda ingin menjual saham.
Kita contohkan di investasi saham ya.
Misalnya Anda memiliki 50 ribu lembar saham yang Anda beli dengan harga Rp1.000 begitu.
Nah, kemudian satu tahun kemudian misalnya Anda ingin menjual saham tersebut dan harga jual saham tersebut pada saat Anda ingin menjual seluruh lembar saham yang Anda miliki sudah Rp2.500.
Nah, artinya dengan menggunakan rumus ini, pendapatan investasi dikurangi biaya investasi dibagi biaya investasi, bisa ditemukan di sini pendapatan investasinya berapa?
Artinya 125 juta rupiah.
Kemudian dikurangi biaya investasi.
Biaya investasinya berapa?
Yaitu 50.000 dikali 1.000 karena Anda membeli lembar saham pada saat pertama kali Anda membeli saham tersebut.
Hasilnya 50 juta rupiah ya.
Kemudian dibagi dengan biaya investasi lagi, dibagi dengan 50 juta.
Nah, hasilnya ini akan mencapai 1,5 kali.
Nah, ini adalah rumus.
Jadi dana yang Anda dapatkan, laba yang Anda dapatkan dari berinvestasi pada saat Anda mengeluarkan uang Anda untuk membeli saham, kemudian pada saat Anda ingin menjual saham Anda tersebut, Anda sudah mendapatkan profit 1,5 kali.
Tentunya ini lumayan sekali ya.
Nah, pokoknya kita harus cermat ya, teliti begitu ya untuk mengkotak-kotakan pendapatan kita dalam sebulan agar pengelolaan keuangan lebih baik begitu.
Dan kemudian juga tujuan dan juga arah.
Investasi kita bisa lebih terfokuskan.